jangan lupa like share dan subscribe channel ini untuk dapat info terbaru
Kami diutus untuk memberi kamu ujian.
Jadi pertarungan kita itu semua adalah ujian.
Jaka, sekarang bukalah kitab.

Jaka, bukalah dari arah belakang.
Dan coba kamu teliti lagi.
Dan yang kamu lihat itu adalah surah Al-Fatihah.
Kenapa hanya ada satu?
Surah saja.
Kalau hanya ada satu surah.
Kenapa kitabnya harus tebal ini?
Kamu harus melengkapi isinya.
Kitab ini belum utuh.
Kalau seperti ini.
Saya tidak akan bisa berguru.
Dengan Kanjeng Sunan Kalijaga.
Saya hanya diberi waktu.
Sebelum bulan purnama.
Untuk memberikan kitab Al-Hikmah itu.
Kitab itu memang belum lengkap, Jaka.
Tapi kamu sudah bisa menyerahkannya.
Kepada Sunan Kalijaga.
Kamu sudah berhasil, Jaka.
Apakah saya sekarang boleh?
Berguru dengan Kanjeng Sunan Kalijaga.
Apa yang telah dikatakan oleh Syekh Jafar.
Kamu sudah menjadi muridku.
Tapi sebelum kita memasuki pelajaran.
Ada satu ujian lagi yang harus kamu tempuh.
Iya, kamu harus pergi ke desa Ladangwangi.
Apa yang harus saya lakukan di sana?
Berantaslah kezoliman di sana, Jaka.
Kamu harus tahu.
Dalam kitab Al-Hikmah.
Bukankah baru satu suara yang terbuka?
Untuk membuka surah-surah yang lain.
Kamu harus terlebih dahulu mengamalkan.
Surah Al-Fatihah dalam menjalankan.
Tugasmu di desa Ladangwangi itu.
Saya belum mengerti apa maksudnya.
Nanti kamu akan mengerti apa yang
Baiklah kalau begitu. Kami pamit dulu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kita tidak dapat harta karun kan?
Aku sudah lelah menjelaskan kepadamu.
Semua ini bukan tentang harta karun.
Ya wes, kalau begitu.
Kita tinggal cari harta karun.
Tempat lain saja.
Terserah kamu saja.
Jaka teman.
Terima kasih sedulurku.
Bimbingan dan tugas dari.
Panjenengan akan sangat berat.
Untuk Jaka Tingkir.
Memang menjadi tugas kita sama-sama.
Untuk membimbing Jaka.
Mari kita berangkat menemui sedulur.
Sunan Drajat dan Sunan Giri.
Baik, kita harus bergerak dengan cepat.
Sebelum Kalawangsa pulih kembali.
Sakit, lepaskan.
Itu pembalasan bagi pengkhianat.
Tidak, Manggala tidak jahat.
Dia orang baik.
Masih berani kamu bela dia?
Kamu tidak tahu.
Siapa aku?
Aku tidak peduli.
Kenapa kamu menyiksa anak kecil seperti itu?
Itu tidak baik.
Tidak baik kamu bilang.
Ah, lihat sekelilingmu.
Kalau yang kulakukan tidak baik, kenapa tidak ada orang yang menegurku?
Kamu itu pendatang.
Jangan ganggu urusan.
Kalian.
Tuh, kamu tunggu di sini.
dia kecil sekali

Sama bocah kalah?
Kamu dan temanmu ini.

apa yang telah terjadi

Apa yang telah terjadi?
siapa yang sudah melakukan ini
Ini.
siapa yang sudah melakukan ini
Terima kasih ya sudah menolong aku.
Kalau boleh tahu, siapa namamu?
Loh, kok aku tidak diajak bicara?
Padahal aku yang paling berjasa.
Kalau temanku ini namanya Ketul.

Mas Jaka dan Mas Ketul.
tadi aku dengar
Tadi aku dengar.
Kamu membela seseorang yang bernama Manggala?
Siapa dia? Oh.
Itu orang baik.
Waktu itu dia.
Terima kasih kalian sudah menolong anak saya.
Keberatan kalau anak saya sampai terseret dalam masalah ini.
Ibu harap kalian tahu.
Sudah, biarkan saja.
Kan kita tidak salah.
Sudah kita tolong anaknya.
Tapi kenapa kita malah seperti diusir?
tapi kenapa kita malah seperti diusir
Sepertinya ada sesuatu yang terjadi.
Cepat atau lambat.
Kita akan mengetahui penyebabnya.
Ya, paling tidak.
Kasih makanan.